Ya, dan untuk membahas isu ini kami sudah terhubung dengan Komisioner KPU Evi Novida Ginting.
Selamat siang Ibu Evi, ini tidak menyangkal bahwa semua warga mempunyai hak suara dalam Pilkada 2020 ini.
Rencana KPU akan menyambangi rumah sakit untuk mengumpulkan suara dalam pilkada.
Nah, ini agar tidak simpang siur, ini bagaimana mekanismenya nanti?
Ya, terima kasih Mbak Sarah.
Ini tentu sudah kita atur ya di dalam peraturan KPU nomor 6 tahun 2020 dan secara teknis kita sudah sampaikan di dalam bimtek kita dan juga rapor kita dengan seluruh jajaran KPU provinsi dan KPU kabupaten kota.
Bahwa kita meminta kepada KPU provinsi dan KPU kabupaten kota yang menyelenggarakan pemilihan kepala daerah agar berkoordinasi terlebih dahulu dengan gugus tugas.
Satgas ya COVID-19 dan juga melakukan koordinasi dengan rumah sakit rumah sakit.
Di mana para penderita sakit COVID ya, tapi COVID yang kita maksudkan di sini tentu dilakukan pendataan.
Dan juga teman-teman KPU Kabupaten Kota ya, ini juga setelah melakukan pendataan, mengetahui jumlah yang terinfeksi COVID di rumah sakit tersebut.
Kemudian koordinasi tersebut juga untuk membahas tata cara ya.
Bagaimana kemudian SOP di masing-masing rumah sakit tersebut.
Kemudian juga kita menyampaikan bagaimana tata cara dan kesiapan dari para petugas kita yang akan memberikan pelayanan ya di TPS-TPS terdekat di rumah sakit tersebut.
Itu yang sudah kita siapkan.
Tentu saja petugas-petugas yang kita.
Mintakan untuk melayani rumah sakit rumah sakit di mana ada penderita infeksi corona ini dilengkapi dengan alat APD ya.
APD dan juga dengan baju hazmat yang kita sediakan di setiap TPS dan juga di tingkat PPS.
Jadi tentu pengalokasian ini bisa dilakukan pergeseran untuk
Disesuaikan dengan kebutuhan-kebutuhan di TPS-TPS terdekat di rumah sakit.
Ya, Bu Evi, tadi Anda menyebut sudah berkoordinasi dengan gugus tugas.
Tapi kami hanya ingin mengkonfirmasi kembali dalam hal ini apakah KPU sudah mendapatkan lampu hijau dari Kementerian Kesehatan?
Ya, tentu pelaksanaan pemilihan kepala daerah ini kan sudah diputuskan ya di dalam undang-undang ya.
Kita Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2020 yang kemudian kita tuangkan di dalam pelaksanaan teknisnya.
Ini di dalam PKPU nomor 6 tahun 2020.
Bagi KPU sebagai pelaksana undang undang yang juga kemudian kita turunkan di dalam peraturan KPU ya.
Tentu ini sudah jadi satu kebijakan nasional untuk penyelenggaraan pemilihan kepala daerah di masa pandemi.
Nah, terkait untuk melindungi, menjaga kesehatan dan keselamatan semua pihak, termasuk petugas maupun juga pemilih ya.
Ini tentu kita sudah siapkan langkah-langkah ya, di mana kita mengatur tentang protokol kesehatan ya.
Seperti apa pemungutan dan penghitungan suara yang harus dijalankan oleh seluruh penyelenggara pemilu di setiap tingkatan di daerah-daerah yang menyelenggarakan pemilihan kepala daerah.
Nah, gugus tugas yang kita juga minta kepada penyelenggara di daerah itu untuk dilakukan koordinasi di masing-masing daerah.
Ini yang kita minta dilakukan dan ini semua juga sudah tertuang di dalam peraturan KPU nomor 6 tahun 2020.
Jadi ini sudah menjadi satu kebijakan nasional, Mbak.
Jadi semuanya ini sudah tertuang di dalam peraturan KPU ya yang menjadi pedoman teknis bagaimana pelaksanaan pemilihan kepala daerah di masa pandemi.
Baik, Ibu Evi. Nah, hal ini tentunya ada pro dan juga kontra.
Meskipun nantinya petugas akan memakai APD lengkap untuk mencegah penularan.
Tetapi ada pihak yang mengkritik bahwa APD seharusnya diprioritaskan untuk petugas medis saja.
Ini apa tanggapan dari KPU mengenai hal ini?
Ya, tentu kita melihatnya begini Mbak ya, bahwa kalau di rumah sakit ya, di rumah sakit ini kan sudah ada SOP yang berkaitan dengan penanganan COVID-19 ya.
Nah, ini juga kan sudah tentu saya tidak masuk ke bagaimana persiapan yang harus dilakukan.
Selama ini di rumah sakit, masing-masing rumah sakit yang ada penderita COVID gitu ya.
Tetapi kita berkeyakinan bahwa ini kan merupakan satu prosedur yang sudah harus ada di masing masing rumah sakit ya.
Nah, kalaupun misalnya memang dibutuhkan, kita memiliki ya, memiliki apa namanya, baju hazmat yang sudah kita siapkan di tingkat PPS ya.
Jadi ini bisa direlokasikan ya, bisa dilokasikan sesuai dengan kebutuhan.
Oh, itulah kenapa.
Kita minta kepada teman teman di masing masing tingkatan, di masing masing daerah pemilihan kepala daerah tersebut.
Agar betul-betul melakukan koordinasi sehingga segala sesuatu kebutuhan yang diperlukan di dalam memberikan pelayanan kepada pemilih yang terinfeksi COVID.
Ini tentunya bisa semaksimal mungkin dan bisa menghindari agar tidak terjadi terpapar gitu ya.
Ataupun bisa mencegah.
Penyebaran dari COVID-19 ini.
Nah, kami juga mengingatkan kepada petugas kita bahwa di dalam rumah sakit yang tentunya sudah memiliki SOP tersebut.
Ini tentu harus dipatuhi oleh teman-teman penyelenggara yang akan masuk ke rumah sakit-rumah sakit tersebut.
Nah, ini juga tentu koordinasinya kan tidak hanya di level KPU ya, tingkat atas gitu ya.
Ini kan tentu karena.
sangat operasional gitu ya, sangat teknis yang perlu dilakukan oleh teman-teman KPU kabupaten kota yang menyelenggarakan pemilihan kepala daerah.
Nah, tentu ini semua pihak termasuk juga di dalamnya ada pemerintah daerah ya, tentu ini bisa kita harapkan bisa terjalin kerjasama yang baik.
Sehingga langkah-langkah untuk mencegah terjadinya penyebaran COVID pada saat memberikan pelayanan ini bisa semaksimal mungkin dilakukan.
Nah, ini tentu tidak bisa KPU sendiri ya, tentu kita ini berharap kerjasama dari gugus tugas COVID ya untuk bisa memberikan data-data.
Kemudian juga rumah sakit yang akan kita datangi untuk diberikan pelayanan oleh petugas KPPS kita.
Ya, Bu Evi, untuk petugas KPU sendiri, Bu, meskipun mereka juga memakai APD,
Namun surat suara dan juga kotak suara ini yang digunakan oleh pasien COVID-19.
Kemungkinan mempunyai resiko sebagai media penyebaran, Bu. Apakah akan ada surat suara atau kotaknya yang didesain khusus untuk pasien COVID-19?
Untuk logistik ya, kita tidak membuat desain khusus ya. Tetapi di TPS sendiri kita menyediakan bilik khusus yang akan digunakan oleh pemilih.
yang ketika datang ke TPS dan ketika kita lakukan pengukuran suhu ya, karena kita menyediakan alat pengukur suhu ya.
Di semua TPS. Nah, ini kemudian apabila kita temukan ada yang memiliki suhu tubuhnya 37,3 derajat atau lebih.
Itu kemudian kita tempatkan di bilik khusus ya. Nah, kemudian juga terkait dengan surat suara dan juga kotak suara.
Kita tidak memberikan menyediakan yang khusus ya, tetapi biliknya ada.
Nah, untuk yang pelayanan ke rumah sakit dan sebagainya, tentu kita lakukan selalu penyemprotan.
Disinfektan di TPS, di alat-alat yang kita gunakan, itu kita lakukan secara berkala dalam proses pemungutan suara kita.
Oke, baik Ibu Evi, ini pilkada serentak tinggal 5 hari lagi ya, tanggal 9.
Nah, ini secara keseluruhan bagaimana dengan persiapannya? Apakah surat suara sudah mulai disebar ke daerah-daerah?
Ya, surat suara sudah berada di KPU Kabupaten Kota.
Nah, dalam waktu 1-2 hari ini mereka akan menggesernya ke kecamatan.
Dan kemudian kita berharap semuanya nanti sudah siap di TPS satu hari sebelum hari pemungutan suara.
Terima kasih Komisioner KPU, Ibu Evi Novida Ginting sudah bergabung bersama kami di After 10.
Dan semoga kebijakan apa pun yang nantinya akan diterapkan bisa menekan angka kasus positif COVID-19 di seluruh Indonesia.